Selamat malam, saya sudah bersama Ketua Mahkamah Konstitusi pertama periode 2003-2008, Profesor
Jimly Asshiddiqie. Prof, terima kasih sudah kembali datang di Rosi. Waktu itu Prof bicara ketika
Tahun lalu ya? Tahun lalu. Karena Prof sebagai Ketua MK, Majelis Etik, Komite Etik Mahkamah Konstitusi. Ya.
Yang hasilnya waktu itu menonaktifkan atau memberhentikan Anwar Usman sebagai ketua dan
Melarang terlibat dalam penanganan perkara Pilpres dan Pileg yang ada hubungan dengan PSI. Maka kali
Ini kita melihat tidak ada Pak Anwar Usman dalam menyidangkan Sengketa. Mereka delapan ya, betul.
Pemilu. Saya mau tanya dulu, Prof, bagaimana melihat persidangan soal sengketa Pilpres?
Dari mulai hari pertama sampai hari ini, hari Kamis 4 April ini. Apa pandangan Prof. Jimly? Ya, saya
Sih ikut bersyukur gitu ya. Pertama, meskipun tidak nonton seluruhnya, tetapi secara umum ini menggambarkan.
Karena semua pihak, semua partai dan semua paslon ya itu mengajukan perkara PHPU dan juga Pilpres.
Mahkamah Konstitusi, maka ini menunjukkan bahwa MK itu kembali jadi tumpuan harapan akhir dari
Semua kemelut persoalan ya pemilu dan pilpres. Sebagai ketua MK yang pertama merasa ini momentum untuk
Mengembalikan marwah MK yang dipercaya sebagai lembaga pencari untuk mencari keadilan terakhir.
Ya, maka saya selalu bilang seandainya tidak ada pergantian ketua MK,
Maka sampai sekarang ketua MK-nya masih Pak Anwar Usman. Bisa dibayangkan nggak apa bagaimana itu?
Kubu 01 dan 03 mau mengajukan perkara ke MK. Nah, jadi kita syukuri apa yang sudah diputus oleh
MKMK kemarin tahun lalu itu sudah tepat ya untuk memberi ruang pada penyelesaian masalah-masalah.
Seperti yang kita hadapi saat ini. Sekarang. Prof, saya mau tanya begini, Prof. Soal putusan.
90 Mahkamah Konstitusi yang meloloskan batas usia itu masih dipersoalkan dalam dalil.
Para pemohon. Itu kan diputuskan oleh MK dan dianggap cacat. Meskipun itu tetap berlaku.
Putusan yang mengikat, final dan mengikat. Kalau kemudian urusan itu masih menjadi dalil di Mahkamah
Konstitusi masuk, bagaimana Prof Jimly melihatnya? Sesuatu yang diputuskan oleh MK.
Diributkan lagi atau dipersoalkan lagi dalam sengketa Pilpres kali ini? Jadi putusan MK.
Itu putusan mengenai aturan main, mengenai undang-undang. Putusan MKMK mengenai orang yang
Membuat keputusan yang melanggar kode etik. Nah, ini harus dipisah. Ya, tidak boleh dicampur aduk. Jadi
Kewenangan MK-MK itu hanya berurusan dengan perilaku etik orang yang membuat keputusan. Ya, di situ clear, Prof. Clear ya? Ya. Nah, yang kedua.
Yang pertama tadi tentang putusan MK.
Itu menurut konstitusi final dan mengikat. Ya.
Jadi sama kayak undang-undang dibuat DPR.
Ternyata 15 anggota pansusnya terima suap.
Diproses hukum, masuk penjara.
Masuk penjaranya 15 orang anggota pansus yang membuat merancang RUU.
Yang kemudian ditetapkan oleh institusi DPR menjadi undang-undang.
Itu dua hal yang harus dipisah, berbeda.
Meskipun prosesnya sendiri dianggap cacat ya.
Undang-undangnya itu sah. Ya, tapi apa?
Putusan 90 itu kan masih menjadi salah satu dalil para pemohon.
Maka kemudian pertanyaan logisnya adalah.
Apa masih relevan itu tetap dipersoalkan dalam dalil?
Hanya orang petitum itu kan istilahnya permintaan.
Para pihak itu menuntut, meminta.
Toh nanti ada jawabnya di putusan hakim.
Masing-masing ini dipersilahkan untuk berargumen.
Tentu pihak sebelah itu akan punya kontra argumen.
Jadi proses peradilan itu memang proses yang harus.
Menyediakan.
Mekanisme untuk memperjuangkan keadilan.
Prof, kalau begitu saya masuk ke pertanyaan yang sangat substansial.
Yaitu kalau kita mendengar sampai hari ini.
Yang paling mendasar itu adalah soal MK.